Mama mau kantin dulu, Ren.
Perut mama lapar.
Mau beli cemilan.
Kamu istirahat yuk.
ketemu dengan adi
lu apaan sih
i love you bapak
Aku udah pinter kok.
Semoga malam ini.
Kamar Randy bisa dipindahkan.
Kamu butuh ke toilet gak?
Kayak suaranya Pak Irfan ya?
Aku salah dengar kali ya.
Kenapa suruh Jess ke toilet?
Tadi papa pikir kamu mau ngaca sekali lagi.
Enggak, kan papa sendiri yang bilang penampilan Jess sudah bagus.
Yaudah ya, Pak, kita ke kamar.
Yaudah, oke yuk.
Selamat malam, Mbak.
malam bu ada yang bisa dipercaya
Begini, Mbak, anak saya itu lagi dirawat di ruang VIP 2.
Bisa tolong dipindah kamarnya?
Oh begitu, bisa, Bu.
Kami harus cek dulu.
Ketersediaan kamar yang lain dulu ya, Bu.
Nanti kalau memang.
Sudah dicek, kalau memang ada ya, Mbak, ya.
Bisa tolong dipindah malam ini juga, Mbak?
Akan kabari Ibu.
Baik, baik. Terima kasih ya.
Di sini kamarnya Adi, Pak.
Adi di dalam.
Kita masuk ya.
Nggak butuh Bella lagi, Pak.
Dia sudah punya yang lain.
Untuk kali ini saja.
Bapak maupun Bella.
Jangan pernah lagi.
Merusak kebahagiaannya Randy lagi.
Karena Bella itu sudah meninggalkan Randy.
Itu nggak benar, Bu.
Ibu sepertinya salah paham.
Kita berdua salah faham, Bu.
Tapi Jesse gak pernah ninggalin Adi.
Kok papa nggak ikut masuk sih?
Apa papa sengaja ya?
Supaya bisa berdua sama Adi.

Aku.